Beginilah kondisi Asma, seorang lansia yang ditemukan warga pencari pakan ternak di kawasan hutan Sumampir,
Kecamatan Kesesi, Pekalongan pada Minggu 4 Juni lalu.
Lokasi penemuan nenek ini berada cukup jauh dari permukiman warga, yakni sekitar 4 km.
Karena kondisi lokasi berbukit-bukit dan tak bisa dijangkau kendaraan,
Warga melakukan evakuasi dengan tandu menggunakan sarung. Semangat pejuang.
Nenek Asmah kemudian dievakuasi menggunakan mobil patroli Polsek ke Rumah Sakit Umum Daerah Kesesi, Pekalongan.
Di sinilah diketahui Nenek Asmah berasal dari Kebon Jeruk, Jakarta dan hilang sejak 2 bulan lalu.
Pada Rabu, anak dari Nenek Asmah yang diminta polisi ke Pekalongan mengungkapkan.
Saat hilang, ibunya berpamitan ke rumah kerabat di Tangerang.
Kondisi neneknya pun diakui tidak pikun.
Pemerintahan memprihatinkan sekali, Mas. Jadi lemah ya mungkin karena.
Karena.

Itu sedih lah Mas, ini orang sampai 2 bulan nggak ketemu gitu.
Sempat melaporkan kehilangan? Sempat melapor, udah lapor, tapi belum ada kabar gitu.
Selama 3 hari di rumah sakit, kondisi Nenek Asmah semakin membaik.
Pemkab Pekalongan membebaskan biaya rumah sakit.
Bahkan Dinas Sosial akan mengantarkan pulang Nenek Asmah ke Jakarta dengan gratis.